Seru banget ya, tapi kalau ngomongin pensi gitu, yang ada di otak saya kayaknya The Upstairs, Malik and the Essentials, atau Naif gitu. Ketahuan ya angkatannya tua.
Tapi pensi yang satu ini beda, Pentas Suara Indonesia berhasil jadi trending YouTube dan bikin kita belajar ya, belajar bareng soal lagu Nusantara. Jadi inget lagi, jadi kangen lagi.
Dan langsung aja kita bahas soal pensi rasa Nusantara dengan kreatornya. Lewat sambungan Zoom sudah ada Andovi da Lopez. Saya sapa dulu.
Hai Andovi, apa kabar?
Baik sekali. Selanjutnya ada juga Jovialda Lopez. Hai Jovi, apa kabar?
Halo, selamat malam semuanya.
Baik ya, sehat ya semua?
Sehat, sehat, sehat, sehat.
Oke, sebelum kita ngomongin soal pensi nih yang jadi trending YouTube, sebelumnya keren banget loh. Terima kasih sudah buat karya itu.
Terima kasih sudah bikin kita bangga punya lagu-lagu daerah yang ternyata menginspirasi.
Oke, sebelum kita ngomongin pensi, saya harus tanya, serius nih kalian mau resign jadi YouTuber?
Ya, 24 Juni 2021 adalah hari terakhir kita sebagai Skinny Indonesian 24.
Kenapa dan akan membuat apa nanti?
Jadi 6 hari lagi Novi ya, 6 hari kita terakhir di YouTube.
Tapi kenapa, apa yang membuat kalian akhirnya undur diri?
Jelasin di YouTube kita sendiri, udah kita ke podcastnya.
Hahaha. Oke, karena rahasia kita balik lagi ngomongin pensi.
Pentas Suara Indonesia ini kan jadi rangkaian terakhir, rangkaian karya terakhir kalian, ada 10 ya.
Nah, kenapa akhirnya memilih lagu daerah sebagai konten di dalamnya?
Aku ke Kak Jo mungkin.
Jadi ada delapan. Ada delapan. Oke, ada delapan video terakhir.
Kenapa ini menjadi karya-karya terakhir kita?
Kita tuh pokoknya.
Di karya terakhir ini kita tuh mau menyampaikan sesuatu yang benar-benar dari hati kita dan melekat ke kita.
Kita tuh dari kecil, nyokap kita tuh mama suka nyanyi nyanyi lagu daerah.
Jadi kita tuh pingin banget membawa sebuah pertunjukan dengan lagu daerah gitu.
Kalian dari mana sih asalnya?
Oke, nah ketika kalian memutuskan ini ada kesulitan nggak sih waktu brainstorm?
Konten konten nasional ini, Andovi?
Saya, Kajo bersama salah satu kita juga Michael Dalopes.
Penata musik dan penata vokal dan aransemen musik.
Kita mikir kita mau pilih-pilih lagu daerah apa aja.
Keliling dari kita mencoba mendapatkan semua provinsi di Indonesia.
Pakai konsep lingkaran keliling, kita mulai mantap. Habis itu ke Sulawesi, ke Papua, ke Jawa, Sumatera, habis itu.
Akhirnya. Tapi butuh brainstorming yang cukup lama.
Oke, nah kan kalian juga mengundang beberapa musisi ya, musisi ternama bahkan Gamaliel.
Ada Yura Yunitau yang saya merinding dengar nyanyiannya di sana, Suwe Ora Jamu.
Gimana kalian berkolaborasi dengan mereka? Mengundangnya seperti apa?
Kolaborasi latihannya dulu seperti apa, Kak Jo?
Jadi hebatnya mereka ya, mereka tuh kan karena kita udah kenal mereka seiring perjalanan waktu kita di YouTube.
Kita kenal mereka. Mereka kita WhatsApp dan membalas iya, itu mantap.
Pokoknya itu doang. Dan mereka tuh hebatnya, mereka take di hari H.
Jadi mereka di hari syuting mereka udah kita kirimin lagunya dari sebelumnya.
Jadi benar-benar hari H semua baru dimulai ya?
Iya. Untuk mereka, kalau untuk kita udah lama banget. Keren banget.
Oke, sama paduan suara ya, sama teman teman paduan suara.
Oke, ini artinya video keberapa?
Ini ketiga terakhir.
Ini video ketiga terakhir. Sebelum video ini mungkin udah nonton di rumah DPR Musikal.
Keempat adalah DPR Musikal, ini video ketiga terakhir.
Boleh bocorin dong konten selanjutnya soal nasionalisme juga atau.
Boleh dong kasih kisi-kisi.
Kalau mau lihat, pasti kalian akan lihat. Tinggal 6 hari lagi, ada dua konten lagi.
Ada di Skinny Indonesian 24.
Cek Instagram gue sama Kajo pasti ada.
Optimis nggak trending YouTube lagi? Itu pertanyaannya.
Berat, trending YouTube itu berat.
Harus sensasi, harus sensasi berat.
Pak, ya kita selalu optimis, kita selalu optimis.
Tapi karena gara-gara pensi nih saya jadi terinspirasi mau ajak Andovi sama Jovi buat main games.
Seberapa cinta sih kalian dengan lagu daerah?
Eh, kalian udah nyanyi loh di YouTube, sekalian.
Iya, tapi kan lagu daerah kita banyak banget.
Jadi nanti Andovi atau Jovial harus cepet-cepetan, harus langsung menjawab.
Aku nyanyiin dikit baitnya, nanti jawabnya langsung meneruskan lirik lagunya dan menyebutkan asal daerahnya.
Oke, it's game time. Kita mulai lagu yang pertama.
Kampuang nan jauh di mata.
Audi Mato.
Gunung Sansai Baku Liliang.
Menang, gue menang.
Jovi, Jovi. Gampang itu gampang. Oke. Satu.
Jovi 1, Andovi 0.
Tadi ini internetnya kurang ini. Tadi tiba-tiba gue nggak dengar, terus tiba-tiba dengar. Enggak, 1-0. Tadi.
Tadi Kajo langsung nyebut, terus dia langsung bilang Sumatera Barat. Oke, next kita lagu kedua.
Sampai aku selesai nyanyi jangan lanjutin dulu ya. Jadi kalian lanjutinnya setelah aku nyanyi. Siap, siap. Oke. Next.
Manuk dadali, manuk panggagahna, perlambang sakti Indonesia Jaya.
Nah, Dadali. Jawa Barat.
Lanjutinnya gitu aja. Manuk dadali.
Resepna hiji, rukun sakabehna.
Jadi bingung nih yang menang siapa.
Siapa yang menang duluan? Siapa yang menang duluan kan?
Bener nggak nih jawabannya apa nih? Manuk Dadali ya?
Dadali. Manuk Dadali.
Jawa Barat. Oke, 1-1 Kakak Ade selanjutnya.
Buka pintu, buka pintu, beta mau mau masuk ke.
Adalah di muka.
Dikasih dan nyanyi.
Buka pintu Maluku gampang.
Terima kasih. Oke.
Terima kasih dunia. Eh, kita masih punya waktu lagi gak sih?
Oke, satu lagi ya. Nggak, ini tadi Kak Jovi menang. Jangan ngalah.
Oke, satu lagi.
Lagu lama ketuan dari Jakarta.
Gue kasih Kandovi, gue kasih Kandovi.
Ya dari Jakarta lah, biasanya kata-kata.
Ya lanjutin dulu nyanyinya, kok jadi berantem?
Kita lanjutin nyanyi atau tebak-tebak daerahnya.
Enggak, nyanyi, lanjutin nyanyinya dulu.
Saya menyanyi ya Tuan, memang sengaja.
Untuk menghibur, menghibur hati nan duka.
Nanti kalau butuh penyanyi boleh.
Boleh, boleh banget. Gua harus masuk nih kayaknya.
Sama lagu-lagu yang ada di pensi.
Nah, itu udah kita.
Udah tahu semua tuh.
Oke, terima kasih banyak Andovi da Lopez, Jovial da Lopez.
Karena tadi kayaknya masih rahasia, next mau ngapain.
Kita tunggu ada informasinya, ada pengumumannya di akun YouTube kalian ya.
Terima kasih juga sudah menginspirasi anak anak muda.
Sukses selalu, sehat selalu, bye-bye.